Lebih nyaman, lebih segar, capek-capeknya hilang.
Baik ke pasar retail, hotel dan restoran, maupun pengiriman kepada pembeli individu yang bisa memesan melalui aplikasi.
Yang dibesarkan untuk merayakan Paskah Katolik dan Ortodoks.
Kilometer 70 ke sini.
They're following government policy. But I do think
Tapi memang untuk saat ini masih di keep dulu.
Atau kadang-kadang juga disempatkan nih sahur bersama keluarga?
Di rumah ibadah maupun di musola.
Tiada lain di dunia ini.
Dalam perjalanan menuju Goa Keramat, kami disuguhi pemandangan yang dijuluki sebagai kawasan Seribu Candi.
Di basket itu kan masing-masing ada posisi dan diperlukan mau lincah di point guard itu kan lebih lincah.